Pertamina mendapat jatah 2 blok migas dari 8 blok migas yang akan terminasi atau habis kontraknya tahun ini.
Dua blok migas yang diserahkan tersebut adalah Blok Tengah dan Blok North Sumatra Offshore.
Dalam siaran pers Kementerian ESDM, Wakil Menteri ESDM Archandra Tahar juga mengatakan bahwa dua blok lain.
Attaka, dan East Kalimantan akan dilelang secara terbuka.
Sedang kontraktor lama 4 blok lain mendapat kesempatan mengajukan penawaran ke pemerintah.
Blok ini adalah Blok Tuban, Ogan Komering, Sangasanga, dan Southeast Sumatera.
Dalam ataupun juga pada empat blok ini, Pertamina masih bisa menggarap jika bersedia menyamakan penawarannya dengan penawaran kontraktor existing.
Sementara kepastian 4 blok migas tersebut ditargetkan selesai bulan ini.